Siapa yang ngelarang, Kum? Nggak ada yang larang ya sih berangkat. Coba, coba, coba, coba ulang lagi dari pertama omongannya, saya kurang paham. Coba sekali lagi. Ngomongin apa?
Sih? Aceng, makanya kamu nyimak. Idoy, ini justru jadi ngawur gara-gara kamu ikut nyimak.
Udah, kamu diam dulu sebentar Donya. Saya jelasin ya, dengerin Ceng. Nah, Esi. Mo.
Jangan sedih ya, sayang ya. Mama tuh pasti pulang lagi.
Kangen sayang. Debbie nggak boleh nangis, ya. Nanti mama
Kabarin mah kalau udah sampai ya. Iya.
Ke sana. Emangnya teh Pak Mustaqim selalu nganterin mereka ya ke bandara?
Kecuali kalau mereka berangkatnya pas rame-rame aja.
Di sana itu banyak oknum, cu.
Yang kerjanya hanya memanfaatkan anak-anak itu.
Ada-ada aja ya, Pak.
Mereka susah cari kerja, mereka cari uang.
Enak-enaknya aja mereka minta-minta seperti itu.
Makanya kita harus selalu mendampingi mereka.
Kasian anak-anak itu, Cu.
Pak.
Nggak apa-apa, cucu turun di sini aja.
Kok turun di sini, Cuk?
Nggak apa-apa, Pak. Cucu turun di sini aja.
Gitu, cucu pamit, Pak.
Ini saya bayar makanan yang tadi bapak itu ambil ya, Bu.
Akum di dalam. Mau mulai ngobrol.
Kalian siapa, Kang Dadang?
Ya kamu sama Aceng.
Oh, itu mah kami, Kang Dadang, bukan kalian.
Kalau kalian itu Kang Dadang sama Aceng.
Dia emang bahasa Indonesia nggak bagus, Doi.
Agak-agak lemes gitu.
Kalau Kang Dadang ikut ya, itu namanya kita.
Biar bahasa Indonesianya bagus.
Nah, Kang Dadang.
Kalau saya sama Akum itu namanya kita.
Bukan kami, Kang Dadang. Kita diganti kami.
Kalau kamu panggil diri kamu sendiri, itu manggilnya dodol.
Kalau sama kamu?
Ya memang harus begitu, Kang Dadang.
Gak tahu kenapa.
Ini lain lagi, Doi.
Masa berantem lagi sih sama Esi, Kum?
Ya nggak boleh, Doi.
Boleh atuh Kang Dadang.
Esi kan harus berangkat, Doi.
Gak ada yang larang Esi berangkat.
Coba coba coba coba ulang lagi dari pertama omongannya.
Coba sekali lagi.
Idoy, ini justru jadi ngawur gara-gara kamu ikut nyimak.
Udah, kamu diam dulu sebentarnya doi.
Saya jelasin ya.
Akum maksa Esi berangkat.
Dadang sama Akum pergi ke Arab.
Ini nih kalau ngejelasin tapi nggak ngerti.
Idoi, makanya jangan sotoy.
Tuang lagi atuh.
Apa lagi lah.
Rada genah.
Ini harus sakti lagi.
Ah, karek saeutik ah.
Kang, ayo duit mah.
Teu aya, Kang.
Pasti ngeunah, Kang, itu mah.
Ngahaneutan.
Saya kan tadi sudah klaksonin.
Kalau ketabrak bagaimana?
Hansip itu tidak wajib nilang.
Kang Tatang mau dipasung.
Orang stres harus dipasung.
Motor saya ikut dipasung juga enggak?
Kita harus lapor komandan.
Eh, Pak Hansip tunggu.
Mau ikut naik motor baru saya enggak?
Banyak polisi tidur.
Bikin rusak shockbreaker aja.
Aman. Ya, kamu juga mau kerja? Iya, sama berarti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ucuy.
Cuy, ngapain di sini? Sekarang teh cuy kerja di sini.